Seperti inilah keramaian pada lomba pacuan kuda tradisional di Desa Tanete, Maros, Sulawesi Selatan pada Selasa sore.
Ajang ini menimbulkan kerumunan warga yang datang dari berbagai daerah untuk menyaksikan pertandingan.
Masa yang menonton pertandingan mengabaikan protokol kesehatan.
Padahal selama acara pihak panitia berkali-kali mengimbau melalui pengeras suara.
Menurut pihak penyelenggara, kegiatan sudah dikoordinasikan ke gugus tugas kabupaten.
Panitia mendapatkan izin karena desa mereka masih berada pada zona hijau.
Sementara terkait adanya kerumunan lomba yang memasuki babak final pada Rabu ini akan dievaluasi ulang sesuai protokol kesehatan ketat.
Sementara di lapangan Lansirang, Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan, Selasa siang.
Antrean vaksinasi massal diwarnai kericuhan.
Warga yang antri sejak pagi mengerumuni petugas vaksinasi lantaran tidak mendapatkan nomor antrian.
Petugas vaksinasi kewalahan lantaran jumlah vaksin yang disiapkan terbatas.
Sementara warga yang datang di luar perkiraan.
Petugas kepolisian kemudian datang melakukan mediasi dan membubarkan kerumunan warga.
Pelaksanaan vaksinasi akhirnya ditunda untuk kepentingan evaluasi.
Warga diminta bersabar untuk menunggu jadwal vaksin selanjutnya.
Pasca evaluasi selesai dilakukan.
Di Sumatera Selatan, ribuan warga memadati lapangan sekolah Maitreyawira Palembang.
Untuk mengikuti vaksinasi COVID-19 Selasa pagi.
Padatnya warga membuat kerumunan hingga saling dorong tidak terhindarkan.
Sejumlah warga bahkan nekat memanjat pagar demi disuntik vaksin lebih cepat.
Pihak penyelenggara vaksinasi Paramita Foundation hanya
Menyiapkan 1.000 dosis vaksin bagi warga.
Namun warga yang datang jauh lebih banyak.
Kerumunan terjadi karena vaksinasi dimulai pukul 8 pagi.
Sementara warga sudah berdatangan sejak pukul 5 pagi.
Warga berharap vaksinasi bisa dilakukan dengan lebih teratur.
Tim Liputan CNN Indonesia.